Kasian kali, Cok. Coba kau bangunkan mereka. Pelan-pelanlah kau bangunkan.
Bangunkanlah Inang, Ucok nggak tega. Nak, Nina, bangun nak. Ini nenek kau.
Udah pulang? Mama dagang sayur ya? Iya, nggak apa-apa kan ya? Mah, aku boleh.
Bantu gak? Boleh. Tapi jangan deh. Mendingan kamu belajar aja. Mama bisa.
Ngerjain semuanya sendiri, oke? Ya udah deh. Mama, kata Pak Ustadz, kita harus
Rajin bersedekah. Pinter gitu dong.
Yaudah, nih waktunya kita.
Yuk, bobo ya. Besok sekolah, besok sekolah.
Ini Mbak Amelia, Pak. Ayo kita bakar rumah sakit.

Lukanya tidak terlalu parah. Tinggal menunggu.
Dia siuman saja. Kalau begitu, saya permisi.
Dulu ya, Pak ya. Makasih ya, Dok. Sama-sama.
hai bangk sixty
Mel, lu istirahat aja dulu.
Ini saya ada di mana ya?
Lu sekarang ada di rumah sakit.
Tenang dulu.
Lu tenang aja dulu.
Anak-anak aman di rumah.
Dijagain sama Bu Ida.
Aduh, Bu Ida.
Iya, sampai juga.
Iya, makasih Bang Udin.
Makasih banyak ya, Bu.
Jagain anak saya selama saya di rumah sakit.
Kangen aku ya.
Makasih juga ya.
Udah kalau gitu saya pamit.
Bang, saya ikut ke gang depan ya, Bang ya.
Rembulan dan matahari.
Bunga yang mekar akan layu.
Udah, gua ada urusan penting banget.
Sekarang lu narik angkot gua. Nah, nih.
Gua kasih modal buat kembalian.
Gue pergi dulu, kuncinya udah di dalam tuh. Ya.
Ya, gua tinggal dulu.
Banyak ya dapetnya.
Alhamdulillah ada aja rezekinya, Bang.
Ternyata Bang Karman itu orangnya baik ya. Gak kayak istrinya.

Ini yang nyuruh Bang Karman kok.
Masa iya laki gue nyuruh-nyuruh lo?
Oh, ini nih jangan-jangan nih ya.
Maksudnya apa ini?
Eh, tar dulu.
Mobil laki gue mau lo bawa kabur ke mana?
Woi, woi, woi. Eh, tar dulu dong, woi.
Ya Allah, mobil gue mau dibawa ke mana tuh?
Kenapa sih nasib saya seperti ini?
Kenapa setiap saya punya sahabat yang baik,
Istrinya pasti selalu marah-marah sama saya.
eh kita berumah lagi
Stop.
Astagfirullahaladzim.
Di.
Jalani.
Assalamualaikum.
Ya Allah, ke mana Nina sama Novinka?
Ya Allah, aku takut terjadi apa-apa sama
Mobil ini berasa enak kan?
Wah, mantap kali.
Sedap kali angkot ini.
Ha, serasa inang kau ini naik Alphard.
Mantap kali mobil ini rupanya.
Nggak salah kalau begitu, Inang.
Inang, itu bukannya anaknya almarhum Yono?
Iyalah, Cok, itu mereka. Kenapa ada di situ mereka itu, Cok?
Jangan-jangan mereka ikutin kita, Inang.
Ya, bisa jadi, Cok.
Kenapa bisa jadi begini, Cok?
Nanti Mama marah, Nina.
Mau pulang kalau mobil mama masih ada di sini.
Iya, nanti kita bilang Mama kalau mobil Mama ada di rumahnya Bang Ucok.
Aku di sini aja nunggu mobil mama.
Ya udah, aku di sini juga.
cok ada di sini juga
Sama Inang kau ini jadi sedih, Cok.
Inang, bantu suruh masuklah Inang.
Kasian kali, Cok. Coba kau bangunkan mereka. Pelan-pelanlah kau bangunkan.
Ih, bangunkanlah Inang. Ucok nggak tega.
Ini nenek kau.
Iya, tapi kalian masuk dulu lah.
Bawa mereka, Cok. Ayo, ayo.
Sabar ya Amelia, nanti juga anaknya pulang. Sabar ya.
Terima kasih, Bu Eti.
Yuk, sekarang kita pulang.
Amelia, sabar ya. Kalau ada apa-apa, hubungi saya dan mama saya.
Makasih Bang Ji.
Lindungi anak-anak hamba ya Allah. Allahu Akbar.
Allah.
Assalamualaikum warahmatullahi.
Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Allazi la ilaha illa huwa.
Ya Allah, ya Tuhanku, kabulkanlah doa hambamu ini.
Jodohkanlah anakku Ucok dengan Amelia, ibu dari Nina dan Govani.
Semoga Engkau mengabulkan doa hambamu ini ya Allah.
Inang, kenapa doa macam itu?
kau ini cok inang kau ini
sebenarnya aku tidak mau berdoa
Ini dok, inangku ini.
Biar kau jodoh sama mereka.
Ya sudahlah kalau begitu, Inang.
Ya sudah apa?
Ya sama lah doanya, Inang.
Kau ini seriuslah kau.
Ya serius, Inang.
Ucok juga suka sama Amel.
Mantap kali kau ini rupanya.
Semoga doa kau dikabulkan.
Nina Novinka, ya Allah.
Tahu Mama khawatir kalian dari
Kita punya sesuatu buat Mama.
Punya sesuatu apa?
Satu, dua.
Selamat.
Ulang tahun, Mama.
Sampai lupa Mama.
Kalian ini apa-apaan sih, sayang?
Kalian malah kasih mama.
Bunga. Bukan dari Nina. Bukan juga dari Novinka, Mah. Terus dari siapa?
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Selamat ulang tahun yang ke-30 buat Amel. Semoga engkau panjang umur, murah.
Rezeki juga dipercepat jodoh kau. Amin. Maka dari itu abang mau melamar engkau dengan BPKB ini.
Banyak ya, Bang Ucok. Abang pikir kau salah ngomong jadi Bang Kocok.
Makasih, Ibu. Aduh.